Kita masuk ke informasi seputar menjelang Pilpres 2019.
Hingga saat ini tingkat elektabilitas Joko Widodo sebagai petahana masih terkuat.
Berdasarkan pada polling beberapa lembaga survei.
Peta koalisi partai politik yang merapat ke Jokowi yang semakin ramai.
Berpeluang memunculkan sang petahana sebagai calon tunggal di pemilihan presiden 2019.
Menurut Ketua Kode Inisiatif Ferry Junaidi, skenario ini mungkin terjadi karena
Undang-undang belum mengatur tentang hal ini secara komprehensif.
Komisi Pemilihan Umum didorong untuk mengisi kekosongan hukum.
Karena pengaturan di Undang-Undang Pemilu yang tidak rinci terkait pemberian kewenangan KPU.
Mencegah munculnya pasangan calon tunggal pada pemilihan presiden dan wakil presiden.
Dikutip Koran Kompas, KPU akan mengkaji pengaturan ruang kosong itu bisa masuk dalam peraturan KPU.
Namun, pada uji publik terhadap draft PKPU.
Muncul kekhawatiran bahwa pengaturan tersebut tidak lengkap.
Hal senada diungkapkan Ketua Kode Inisiatif Ferry Junaidi seperti dikutip cnnindonesia.com.
Ferry berpendapat skenario calon tunggal pada pemilihan presiden 2019 sangat mungkin terjadi.
Hal ini dikarenakan undang-undang belum mengatur hal ini secara komprehensif.
Pencegahan potensi munculnya paslon tunggal dalam pemilihan presiden tertuang dalam pasal 229 ayat 2 Undang-Undang Pemilu.
Dalam pasal itu, KPU harus menolak pendaftaran pasangan calon.
Jika pasangan calon diusung gabungan seluruh parpol peserta pemilu.
Atau diusung koalisi sejumlah partai politik yang mengakibatkan partai lain tidak dapat mendaftarkan paslon.
Namun, ada tiga kondisi yang juga tercantum dalam Undang-Undang Pemilu sehingga memungkinkan munculnya calon tunggal dalam Pilpres.
Berdasarkan aturan-aturan tersebut, regulasi pada dasarnya tidak menghendaki calon tunggal.
Namun, ada beberapa kondisi yang menyebabkan kehadiran calon tunggal menjadi tak terelakkan.
Hal selanjutnya yang penting adalah mekanisme penghitungan keterpilihan calon tunggal.
menjelang pemilihan presiden dua ribu sembilan belas
Presiden Jokowi sebagai petahana sudah didukung secara resmi oleh 7 partai politik.
Pesaing terberat Jokowi yakni Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto hingga saat ini belum mendeklarasikan dirinya maju sebagai kandidat calon presiden.
Mungkinkah Jokowi maju sebagai calon tunggal?
Sejumlah aturan untuk pemilihan presiden.
Tahun 2019 masih dinilai rentan vakum.
Salah satu aturan yang perlu segera diperjelas dalam Undang-Undang Pemilu lewat peraturan KPU adalah aturan tentang pencegahan calon tunggal yang menjadi kewenangan KPU.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan peneliti Perludem Fadli Ramadhanil yang ada di studio.
Selamat malam Bang Fadli, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada anggota KPU Pramono Ubaid Tantowi yang bergabung dari luar studio.
Selamat malam Pak Pramono.
Selamat malam Mas Indra Maulana. Ya.
Kemudian ada anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi PAN, Abdul Hakam Naja.
Selamat malam, Pak Naja.
Selamat malam Mas Indra.
Ya, baik, di studio ada Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem ya.
Baik, saya akan bertanya dulu kepada Pak Pramono Ubaid begitu ya.
Sejauh ini bagaimana Pak persoalan tentang antisipasi jika KPU menggunakan kewenangannya sesuai undang-undang?
Menolak calon pendaftaran calon.
Karena bisa menyebabkan calon tunggal.
Sejauh ini seperti apa KPU langkah yang akan diambil?
Atau antisipasi hukumnya?
Ya, terima kasih Mas Indra.
Assalamualaikum Mas Hakam Naja dan Mas Fadli.
Jadi pertama yang perlu kami sampaikan adalah bahwa.
Draft peraturan KPU tentang pencalonan pasangan.

Belum final, gitu ya. Jadi baru hari Kamis yang lalu kami lakukan uji publik bertemu dengan wakil-wakil.
Dari partai politik, masyarakat sipil, kemudian dengan beberapa lembaga negara begitu ya. Jadi dari
Situ kami menerima banyak masukan, lalu rencananya hari ini tadi kita konsultasikan ke
DPR dan pemerintah, tetapi ternyata hari ini tadi belum sempat dibahas karena masih membahas draft.
Peraturan KPU lain. Jadi kemungkinan draft peraturan KPU tentang pencalonan presiden dan wakil presiden.
Masih akan dibahas baru minggu depan gitu. Jadi posisinya itu dulu, posisinya adalah bahwa peraturan
KPU tentang pencalonan presiden dan wakil presiden itu masih di dalam proses.
Karena itu tentu belum bisa dikatakan sikap KPU tentang ini itu sudah final begitu. Deadline-nya Pak Pramono? Nah.
Sebenarnya kan pendaftaran capres-cawapres itu masih agak lama, Mas ya, masih nanti bulan Agustus begitu.
Jadi sebenarnya dari sisi itu, dari sisi waktu itu masih memadai begitu waktu yang dimiliki oleh.
KPU. Gitu ya. Tetapi tentu jika peraturan ini cepat selesai tentu semakin baik gitu. Nah, dalam konteks itu.
Konteks kemungkinan adanya pasangan capres cawapres tunggal di dalam Pilpres 2019 ini.
Memang kita bisa merujuk ke Undang-Undang Pemilu kita, Undang-Undang 7 2017, itu di pasal
229 ya.
Ayat 2. 29 ayat 2 itu mengatakan bahwa KPU harus menolak pendaftaran pasangan capres-cawapres jika diusung.
Jika partai politik atau gabungan partai politik itu memborong seluruh partai politik misalnya.
Borong koalisi ya. Lalu yang kemudian jika pasangan capres-cawapres memborong sebagian besar partai.
Politik yang menyisakan beberapa partai politik yang tidak mungkin bisa mengusulkan pasangan calon lain misalnya. Nah, itu harus ditolak oleh KPU.

Nah, lalu ada kriteria lain yang kemungkinan terjadi calon tunggal.
Itu pertama di masa pendaftaran tadi.
Jika sampai selesai masa pendaftaran hanya ada satu pasangan calon.
Lalu di dalam draft peraturan KPU kita.
Itu juga kemungkinan terjadi adanya capres cawapres tunggal itu.
Jika setelah nanti sebenarnya di awal ada beberapa pasangan calon presiden dan wakil presiden yang mendaftar.
Tetapi ketika proses verifikasi persyaratan.
Ternyata hanya menyisakan satu pasangan capres cawapres.
Yang memenuhi syarat.
Nah, ini juga apa namanya, kemungkinan terjadi capres tunggal.
Nah, karena itu di dalam dua kondisi tadi.
Itu KPU oleh undang-undang di.
Diminta untuk melakukan perpanjangan masa pendaftaran itu 2 kali 7 hari.
Itu prinsip aturannya, Mas.
Saya akan tanya ke Bang Fadli Ramadhanil yang kemarin ikut juga dalam uji publik ya.
Bersama dengan parpol KPU begitu ya.
Dan aktivis pemantau aktivitas kepemiluan.
Persoalan kemungkinan akan ada calon tunggal.
Kenapa ini dipermasalahkan atau disoroti?
Begitu, karena kan tentu saja demokrasi yang baik adalah menyediakan kontestasi dengan beragam.
Opsi, masyarakat punya pilihan yang banyak sebisa mungkin begitu harusnya ya.
Tapi kemungkinan sejauh ini dengan peraturan perundangan yang ada.
Kemungkinan akan adanya calon tunggal itu sejauh apa?
Dan apakah aturan ini sudah komprehensif atau tidak menurut Anda?
Kalau dilihat dari sistem di dalam Undang Undang 7 2017 tentang pemilu, Mas Indra.
Memang ada beberapa situasi yang kemudian diwajibkan kepada KPU untuk menolak pendaftaran calon presiden.
Memborong partai atau koalisi partainya.
Tidak mengakibatkan partai lain tidak bisa mengajukan pasangan calon presiden.
Menyisakan sisa parpol yang tidak bisa mengajukan calon.
Disampaikan juga oleh Mas Pramono.
Tapi kondisi itu haruslah dipahami sebagai sebuah kondisi ketika proses pendaftaran sudah dilakukan.
Ketika proses pendaftaran sudah dilakukan.
Itu baru sudah diketahui ketika kemudian proses pendaftaran ke KPU sudah dilakukan.
Nah, tapi sebetulnya adalah kalau kita lihat di dalam konstruksi undang undang tadi yang disebutkan itu.
Mengantisipasi calon presiden.
Itu kan kita harus bicara bagaimana kemudian sistem atau metode pencalonan ini.
Sistem pencalonan ini mencegah koalisi partai politik yang berlebihan.
Sehingga memunculkan pasangan calon presiden tunggal.
Dan kalau kita lihat ketentuan di dalam Undang-Undang 7.
Itu belum detail dan rinci mengatur soal membatasi kemudian munculnya koalisi partai politik mengusung satu pasangan calon saja.
Meskipun sudah ada ancaman sanksi juga bagi partai politik yang dia memiliki kursi atau suara.
di pemilu dua ribu empat belas
Tapi dengan sengaja tidak mengajukan pasangan calon presiden.
Itu ada sanksi ya?
Ada sanksinya tidak boleh mengikuti pemilu berikutnya.
Pemilu 2024 itu tidak boleh diikuti.
Karena ini bentuk boikot ya, bisa dianggap sebagai bentuk boikot ya.
By system sebetulnya kesan yang dimunculkan di dalam Undang Undang 7.
Agak sulit memang bagi munculnya calon tunggal.
Kecuali memang partai politik yang ingin memboikot pelaksanaan pencalonan presiden.
Dan niat untuk tidak ikut.
Di kontestasi pemilu selanjutnya ya.
Tapi menurut saya.
Sebuah sistem pencalonan yang ada di Undang Undang 7 itu memang harus dilengkapi.
Dalam artian kalau kita lihat di dalam Undang-Undang 7 2017.
Itu kan hanya mengatur soal ambang batas minimal pencalonan presiden.
Ketentuan yang panjang sekali diperdebatkan akhirnya juga sampai digugat ke MK.
Nah, salah satu ketentuan atau isu yang ingin
untuk mengantisipasi di undang undang tujuh adalah
Partai politik atau calon presiden memborong semua partai politik dalam pencalonan presiden.
Nah, untuk menghindari itu sebetulnya.
Harus ada juga ambang batas maksimal bagi partai politik boleh berkoalisi.
Dari partai yang ada di DPR yang memiliki kursi atau suara.
Ada batas atasnya ya, batas maksimal.
Kan tidak ada di dalam Undang Undang 7 2017.
Nah, menurut saya ruang itu mesti diisi oleh KPU di dalam peraturan KPU terkait dengan pencalonan presiden.
Nah, bagaimana caranya? Menurut saya KPU bisa membatasi ketentuan dan membuat ketentuan.
Di mana ada ambang batas maksimal bagi partai politik atau gabungan partai politik dalam berkoalisi.
Berapa ambang batas maksimalnya?
Kalau kita gunakan rumusan matematika pemilu yang rumit, tentu banyak rumusan yang bisa digunakan.
Jumlah pemilih, jumlah penduduk, luas wilayah, dan lain-lain.
Nah, menurut saya itu sangat memungkinkan diatur oleh KPU di dalam peraturannya sebagai turunan detail.
Dari pasal di dalam Undang-Undang 7 yang mengatur atau mengantisipasi partai politik itu beramai-ramai mencalonkan satu pasangan calon saja.
Makanya harus ada ambang batas atas.
Karena kondisi di dalam Undang-Undang 7 itu belum secara detail mengatur berapa kemudian koalisi partai politik itu boleh bergabung untuk mengusung satu pasangan calon.
Jadi misalnya kalaupun saking banyaknya seorang calon yang ingin didukung oleh partai politik, ketika gabung terakhir-terakhir dan itu sudah ada ambang batas maksimal.
Terpaksa nggak bisa gabung. Jadi konsekuensinya akan bisa seperti itu ya?
Menurut saya harus seperti itu. Karena kan meskipun pencalonan presiden masih Agustus ya, partai politik kan harus punya sikap.
Dan harus menilai platform partainya, program partainya, dan dari evaluasi evaluasi yang dilakukan terhadap pemerintahan berjalan misalnya.
Atau nama nama calon presiden yang muncul, mereka akan mencalonkan siapa?
Dan tidak bisa juga kemudian harus menunggu detik detik terakhir.
Siapa kemudian yang harus dicalonkan. Makanya.
Menurut saya agak beda dengan yang sering disampaikan partai politik. Last minute itu mereka.
Peraturan KPU ini mesti selesai cepat agar kemudian partai politik bisa menyesuaikan dengan ketentuan ambang batas maksimal boleh mencalonkan presiden dan wakil presiden.
itu salah satu bentuk langkah
Itu mencegah kalau misalnya di saat pendaftaran kemudian KPU menolak, nggak ada kekosongan di situ ya, kevakuman aturan.
Ketentuan di dalam Undang-Undang 7 itu baru mengatur ketika proses pendaftaran sudah dilakukan.
Jadi dilakukan baru ketahuan ternyata partai calon ini.
Memborong tapi menyisakan sedikit partai dan nggak bisa mencalonkan.
Makanya harus ada ambang batas maksimal, itu ditetapkan dari sekarang, sehingga partai bisa menyesuaikan.
Itu akan tercegah ya secara otomatis by system begitu ya.
Oke, sebelum kita ke Pak Hakam Naja, saya ingin tunjukkan dulu kepada Anda bunyi yang lebih lengkap tadi dari pasal 229 ayat 2 Undang-Undang Pemilu ya, tentang Undang-Undang tentang Pemilu.
Berikut ini infografisnya, kondisi yang bisa melarang calon atau partai politik atau gabungan partai politik mencalonkan pasangan sehingga termuncul pasangan calon tunggal gitu ya.
Di sini disebutkan KPU harus menolak pendaftaran pasangan calon jika pasangan calon diusung gabungan seluruh partai politik peserta pemilu atau paslon diusung koalisi.
Kondisi yang pertama ya, harus menolak jika pasangan calon diusung gabungan seluruh parpol.
Seluruh parpol peserta pemilu, artinya hanya akan ada satu.
Atau kondisi yang kedua, KPU harus menolak pendaftaran, pasangan calon diusung koalisi sejumlah parpol yang mengakibatkan parpol lainnya tidak dapat mendaftarkan pasangan calon.
Misalnya kalau yang sekarang berdasarkan pemilu 2014 ya, ada 10 parpol begitu, dan kemudian ada 8 partai politik mencalonkan calon tertentu.
Sementara tinggal dua dan dua ini tidak bisa mencalonkan, maka itu KPU harus menolak.
KPU harus menolak.
Masalahnya kalau sudah ditolak, artinya tidak ada calon.
Maksudnya begitu kan ya. Kalau sudah ditolak artinya kan kemudian mengharapkan ada cairnya lagi kemudian kondisi persoalan.
Partai yang lain keluar dari sebelumnya. Dan itu kan.
Seperti agak sulit membuat kondisi dan menjawab kondisi seperti itu.
Baik, seharusnya bisa dicegah melalui PKPU.
Kita nanti akan tanya juga ke Pak Hakam Naja tentang kondisi seperti ini.
Apa pandangan dari Komisi 2 DPR RI?
prime news segera kembali dengan ulasannya
Baik.
satuan angka kembali

Sebagai anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi Partai Amanat Nasional.
Depan. Pak Hakam Naja, apa pendapat Anda dengan kondisi yang seperti ini dalam uji publik kemarin sempat muncul ini?
Juga memang disoroti karena ketika KPU menjalankan kewenangannya sesuai dengan pasal 229 ayat 2 begitu.
Di Undang-Undang KPU untuk mencegah adanya calon tunggal.
Usulan dari Perludem dan aktivis pemilu begitu ya, yang mengusulkan agar ada ambang batas maksimal, Pak.
Sehingga tercegah calon tunggal dan adanya kevakuman penggunaan pencegahan calon tunggal tadi.
Bagaimana Pak pandangan Anda, Pak Kamnajah?
Ya, ini sebenarnya sudah bisa dirunut dari proses perumusan RUU pemilu waktu itu.
Berpandangan bahwa mestinya tiap partai yang maju di dalam pemilu 2014 itu bisa mengusung capres.
Dengan demikian itu betul-betul nanti akan tersaring para pimpinan partai.
para kader partai
Partai terbaik itu bisa dikontestasikan di dalam pilpres dan kita terhindar dengan kondisi yang seperti ini.
Ini kan sudah kita prediksi sebenarnya waktu itu dalam pembahasan.
Nah, tetapi ya sudahlah, itu nasi sudah jadi bubur.
Nah, waktu itu kan, jadi kita sudah memprediksi ini akan terjadi ini proses pengerucutan.
Dan kemudian ada kemungkinan nanti ada dominasi, ada monopoli, ada borong.
Dukungan partai sehingga akan susah mencari kompetitor atau pesaing dari calon yang lain. Nah,
Oke, tapi sekarang undang-undang sudah diketok dengan proses seperti itu.
Maka yang kita lakukan sekarang adalah bagaimana mengisi ruang yang diberikan oleh undang-undang.
Nah, di sinilah KPU diberikan kewenangan oleh konstitusi dan oleh undang-undang untuk mengisi ruang ini.
Nah, salah satunya adalah dengan memberikan batasan-batasan yang dimungkinkan.
Karena KPU adalah mengimplementasikan aturan teknis atau operasional dari undang-undang.
Nah, saya kira apa yang diajukan oleh teman-teman Perludem dan teman-teman dari para pengamat pemerhati pemilu, saya kira sangat aktivis pemilu itu. Aktivis pemilu ya.
Saya kira sangat rasional, sangat masuk akal dengan adanya ambang batas maksimal.
Ini saya kira akan memberikan ruang yang lebih sehat.
Dengan demikian maka calon yang ada itu sangat terbuka ruang.
Karena kalau tidak, dengan kondisi seperti sekarang misalnya ada 8 atau 7 partai bahkan.
Waktu itu ketika perumusan undang-undang apakah Apakah nanti ada satu calon?
Atau ada dua calon.
Apakah PAN setuju dengan atau sempat mengutarakan tentang batas maksimal ini ketika penyusunan undang-undang, Pak?
Dalam RUU saat itu.
Nah, karena begini, waktu itu posisi PAN itu kan posisinya adalah.
Agar setiap partai pengusung.
Itu bisa mengajukan calon. Ya.
Ya, sudah mencalonkan kan.
Karena dia sudah ikut pemilu, lolos pemilu 2014.
Oke, sekarang masing-masing silakan mengajukan capres atau cawapres.
Toh sebenarnya waktu itu juga akan terbentuk koalisi juga.
Nggak ada yang berani sendiri.
Karena pasti capresnya dari partai A, cawapresnya dari partai B, dan seterusnya, ya kan?
Jadi pasti akan, kalaupun 10, itu maksimal itu 5 sudah luar biasa banyaknya.
Malah bisa 3 atau maksimal.
Nah, sekarang karena dalam kondisi seperti ini.
Maka ya sudah, kita menggunakan plan B-nya.
Plan B-nya ya karena undang-undang sudah diketok.
Maka ambang batas maksimal.
Dilarang memborong dukungan.
Maka yang dilakukan adalah KPU.
Mendefinisikan atau menerjemahkan larangan memborong ini.
Yaitu dengan pembatasan.
Batas atas dukungan.
Dengan demikian itu secara alamiah nanti.
Akan pengerucutan akan terjadi.
Jadi ini ada separuh pendukung calon presiden.
Ada yang selebihnya calon presiden yang lain.
Nah, syukur nanti bisa tidak ada satu.
Nanti bisa dua misalnya, berarti ada tiga calon.
Nah, kalau ada tiga calon pasangan dengan pola ada karena ada pembatasan.
Batas atas atau batas maksimal dukungan ini.
Saya kira ini akan ruang kembali terbuka.
Dan kita terhindar dari tragedi demokrasi nasional.
Yang Akan hanya mengerucut hanya pada. Dengan adanya calon tunggal itu ya.
Ada calon tunggal ini saya kira, aduh kita.
Itu menurut Anda tragedi demokrasi nasional ya?
Calon tunggal itu ya. Tidak terjadi.
Tragedi, tragedi demokrasi nasional itu terjadi.
Kalau itu sampai muncul calon tunggal di dalam Pilpres 2009 yang akan datang.
Tapi ini menarik, Pak, kalau kemudian melihat kontestasinya.
Sekarang ini kan kita sedang membahas tentang teknis kepemiluannya ya.
Tapi kalau dari sisi peta politiknya sekarang ini sempat bergulir juga.
Bocoran dari P3 ya Pak ya, mungkin bisa diklarifikasi.
Bahwa dalam bulan ini, dalam waktu dekat.
Ada dua partai yang akan ikut menyatakan dukungannya kepada Pak Jokowi.
Sementara kita tahu Pak Jokowi sudah ada 5 partai gitu.
Kalau dua, ini perbincangan perbincangannya Pak, mungkin bisa ada klarifikasi.
Antara Demokrat dan juga PAN akan gabung juga.
Bukankah ini bertolak belakang dengan apa yang Anda jelaskan tadi?
Ya kalau itu kita lihat saja nanti kan. Ya, artinya.
Ini kan semua prosesnya masih dinamis, masih cair, ya kan?
Toh nanti kalaupun bicara itu nanti kita lihat sampai bulan Agustus kan.
Tetapi saya kira kita harus melihat kepentingan nasional yang lebih besar.
Bahwa para pemilih yang akan mencoblos nanti tahun 2019 harus diberikan pilihan.
Tidak kotak kosong.
Tidak kotak kosong atau calon tunggal tadi.
Baik. Ya, calon tunggal tadi.
Nah, makanya minimal dua, syukur-syukur lebih dari dua.
Itu saya kira nanti rakyat akan memilih siapa pemimpin atau putra terbaik dari negara kita.
yang akan memimpin dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Baik, saya kembali ke Pak Pramono Ubaid ya dari KPU.
Pak Pramono, salah satu cara mencegah terjadinya kevakuman itu adalah membuat PKPU tentang ambang batas maksimal.
Apakah proses yang sedang dibahas oleh KPU dalam draft PKPU ini tentang pencalonan calon presiden?
Juga membahas atau memasukkan unsur ambang batas maksimal ini, Pak Pramono?
Ya, sebelum menjawab itu, saya setuju dengan Mas Hakam dan Mas Fadli bahwa
Substansi dari pemilu adalah kontestasi, kompetisi begitu, sehingga menistayakan adanya.
Persaingan antar kandidat begitu, sehingga pilpres jika hanya ada satu pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Itu sebenarnya kehilangan makna substansi dari pemilu itu sendiri begitu.
Nah, karena itu di Undang-Undang 7 2017 kan meskipun pilpres hanya diikuti oleh satu pasangan calon itu boleh.
Tetapi jalannya susah gitu, jalannya dipersulit gitu.
Nah, tentu KPU harus menerjemahkan mengenai pengaturan agar peluang terjadinya pilpres calon tunggal itu kecil.
Memperkecil peluang itu tentu harus dengan sejumlah instrumen yang salah satunya tadi diajukan oleh Mas Fadli.
Tentu itu masuk di dalam masukan masukan yang kita serap dari berbagai kalangan begitu.
nanti kita akan mencari penyelesaian dari mas fadli dan kita akan mencari penyelesaian dari mas fadli
Yang penting bagaimana membatasi agar tidak ada salah satu pasangan calon yang memborong Dukungan partai politik begitu. Jadi arahnya ke sana sudah ya?
Jadi arahnya memang KPU.
Ini masih sangat terbuka, kami masih apa.
Menerima masukan dari berbagai pihak, berbagai kalangan, sepanjang itu bisa memperjelas bagaimana instrumen yang membatasi peluang terjadinya pilpres diikuti oleh calon tunggal begitu.
Baik, setelah break kita akan melanjutkan perbincangan ini. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Fadli, menurut pandangan Anda ketika tadi saya sedikit ulas dari pernyataan Pak Hakam Naja ya.
Pak Hakam Najib tadi sempat mengatakan posisi PAN waktu itu kenapa tidak berpikir tentang ambang batas maksimal.
Maka setiap partai bisa mencalonkan, artinya kemungkinan calon tunggal tipis.
Tapi apakah itu menjamin jika dibandingkan dengan adanya ambang batas maksimal ini?
Apakah posisinya bisa sama meminimalkan munculnya calon tunggal?
Menurut saya kalau tanpa ambang batas pencalonan presiden, kita boleh tidak khawatir akan muncul calon tunggal.
Boleh tidak khawatir.
Karena memang setiap partai punya kesempatan mengajukan calon presiden.
Dan kita tahu belum lagi kemudian undang-undang pemilu disahkan kan sudah banyak kemudian figur.
Coba didorong dan lebih banyak kemudian membuka kesempatan bagi partai mencari figur-figur yang layak.
Untuk diusung menjadi calon presiden.
Dan yang paling penting itu kan sebetulnya soal ketersediaan kesempatan yang sama.
Antar setiap partai politik peserta pemilu untuk bisa mengajukan pasangan calon presiden.
sementara yang sekarang ini kita berbicara tentang partai partai yang punya kursi di parlemen aja sebenarnya
Kita kan hanya bicara sekarang partai yang punya kursi di parlemen dan partai yang sudah punya hasil pemilu 2004.
Dan mereka lah kemudian yang boleh mengajukan pasangan calon presiden.
Problemnya di sana dan ada ambang batas maksimal, ada ambang batas minimal.
Yang itu sebetulnya juga tidak ingin menjawab apa-apa selain kemudian transaksi politik pragmatis saja untuk pencalonan presiden.
Tapi tanpa ambang batas maksimal.
Tanpa ambang batas maksimal lah ini yang sebetulnya jauh lebih penting.
Untuk menjawab problem konstitusional, yakni menghindari calon tunggal dalam sebuah pemilihan presiden.
Nah, tapi itu kan tidak diatur.

Memang di dalam undang-undang mengantisipasi beberapa situasi-situasi.
Dan salah satunya memang menurut saya yang perlu segera diturunkan oleh KPU itu adalah soal ambang batas maksimal tadi.
Sehingga separuh lagi untuk satu pasangan calon, separuh lagi untuk pasangan calon yang lain.
Dan itu menurut saya akan lebih jauh mengantisipasi potensi calon tunggal.

Partai-partai politik mulai berhitung dari sekarang.
Ke mana dia akan melabuhkan dukungannya untuk mencalonkan pasangan calon presiden.
Jadi koalisinya memang sesuai platform ya.
Betul, dan baiknya memang ini segera untuk kemudian ditetapkan.
Agar kemudian partai punya waktu lebih kurang 5 sampai 6 bulan sebelum menjelang pencalonan presiden.
Akan mendukung siapa.
Tanpa ada aturan yang seperti ambang batas maksimal yang mengatur mengikat seperti ini itu.
Apakah kemudian relevan dengan kondisi yang sekarang?
Partai ini, oke saya ingin mengajukan cawapres.
Kalau Anda nggak setuju cawapres, saya kegabung koalisi lain.
Akhirnya akan seperti itu begitu.
Ada korelasinya tidak itu dengan hal itu?
Memang kita harus akui lah partai politik masih begitu pragmatis ya.
Dalam mengajukan pasangan calon presiden.
Pragmatis dan bahkan lebih kental aroma transaksionalnya.
Itulah kemudian kenapa ambang batas pencalonan presiden itu tidak menemui akal sehatnya seharusnya.
Itu justru akan mengkooptasi kemerdekaan seorang calon presiden.
Dalam mencari dukungan.
Dan partai politik pun juga akan terkooptasi untuk menentukan siapa yang akan mereka dukung.
Nah, menurut saya memang.
Kalau ambang batas kan kita tidak.
Paling tidak untuk pemilu ini kita tidak bisa berdebat lagi.
Karena sudah diketuk ya.
Sudah diketuk dan sudah diuji juga ke MK.
Nah, makanya ruang untuk mengantisipasi pasangan calon tunggal memang ada di.
Level peraturan KPU dengan menentukan ambang batas maksimal.
Meskipun Mas Indra, meskipun ya.
Kemungkinan munculnya calon tunggal itu.
Masih tetap terbuka.
Dalam kondisi-kondisi luar biasa.
Misalnya di tengah proses kampanye pasangan calon presiden.
Ada pasangan calon yang berhalangan tetap misalnya.
Itu kan kondisi yang tidak bisa dihindari.
entah itu sakit atau
Itu sakit atau kondisi-kondisi yang membuat.
Yang bersangkutan tidak bisa lagi melanjutkan proses pencalonan presiden.
Itu juga akan berakibat adanya pasangan calon tunggal.
Kondisi yang lain misalnya.
Ketika sudah dibuka pendaftaran pasangan calon.
Hanya ada satu pasangan calon misalnya.
Yang memenuhi syarat.
Sebagai pasangan calon.
Ada pendaftar yang lain tapi tidak memenuhi syarat.
Syarat pencalonannya tidak memenuhi.
Syarat calonnya tidak memenuhi.
Kan ada waktu perbaikan.
Ya, meskipun nanti setelah perbaikan.
Masih tidak memenuhi syarat.
Itu yang dikhawatirkan.
Nah, meskipun nanti diajukan calon pengganti.
Masih tidak memenuhi syarat.
Masih tidak memenuhi syarat.
Kondisi kondisi itu kan masih membuka kemungkinan.
Untuk kemudian pemilihan presiden akan dilaksanakan dengan calon tunggal.
Tapi kalau kondisinya seperti itu.
Itu masuk tragedi.
Demokrasi nasional tidak kalau kayak gitu?
Itu kan sudah karena.
Betul, itu kan kondisi di luar sebuah skenario.
Yang sengaja dibuat ya.
Dan menurut saya memang KPU juga mesti bersiap.
Untuk jauh lebih detail mengatur soal.
Atau mekanisme pemilihan dengan satu pasangan calon.
Di undang-undang itu belum ada.
Oh, belum ada. Jadi kalau cuma ada satu calon itu belum ada.
Mekanisme pemilihannya akan seperti apa?
Nggak ada di undang-undang. Dan undang-undang hanya mengatakan.
Kalau kemudian sudah diperpanjang.
Masih ada satu pasangan calon.
Tahapan pemilihan presiden tetap dilanjutkan.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Sampai di sana saja. Dan.
Soal kota kosong itu juga tidak ada?
belum ada di undang undang pemilih belum ada
Jadi perbincangan kotak kosong kotak kosong itu.
Ada partai yang akan mengkampanyekan kota kosong.
Kalau calonnya cuma calon tunggal gitu.
Ternyata itu aturannya belum ada sebenarnya.
Belum ada. Di PKPU pun yang saya baca.
Kemarin juga belum ada mengatur sampai ke sana.
Dan menurut saya.
Ini penting juga untuk dihitung.
Karena memang kondisi-kondisi.
Luar biasa misalnya.
Yang membuat kemudian.
Ada pasangan calon yang berhalangan tetap.
Kemudian ada pasangan calon yang memang sudah didaftarkan.
Ternyata tidak memenuhi syarat.
Meskipun kalau dari angka 1 sampai 10.
Kemungkinan itu sangat kecil sekali. Sangat kecil.
Tapi namanya kemungkinan bisa saja terjadi kan.
Nah, untuk hal ini.
Saya tanyakan kembali ke KPU sebelum ke Pak Hakam.
Yang disampaikan oleh Bang Fadli tadi.
Di luar skenario peraturan perundangan.
Tentang masih ada kemungkinan.
Dengan beberapa kondisi tadi.
Sementara kalaupun calon tunggal.
Bagaimana mekanisme pemilihannya?
Ya, jadi memang.
Kita kan baru bicara soal.
Jadi draft PKPU kita itu kan.
Baru bicara soal pencalonannya.
Pencalonan itu berarti.
Atau gabungan parpol mendaftarkan.
Lalu KPU melakukan verifikasi.
Sampai penetapan pasangan calon presiden.
Jadi pasangan calon presiden.
Baru sampai di situ.
Jadi kalau sampai di situ.
Memang ujungnya baru.
Terkait dengan calon tunggal itu.
Kita baru bisa baca di pasal 235.
Dalam hal telah dilaksanakan.
Masih tetap hanya ada satu pasangan calon.
Maka tahapan pelaksanaan.
Pemilu presiden dan wakil presiden itu tetap.
Artinya tetap dilanjutkan dengan satu pasangan calon presiden.
Bagaimana detailnya pelaksanaan.
Pelaksanaan pemilihan presidennya.
Itu tentu belum diatur.
Karena kita baru bicara mengenai.
PKPU kita baru bicara mengenai.
Belum sampai ke tahap.
Tapi akan ke sana ya.
KPU membentuk peraturan detailnya.
Pilkada kita juga punya pengalaman.
Pengaturan tentang pilkada calon tunggal.
Itu kan juga ketika.
Sudah muncul betul-betul.
Situasi di mana waktu itu.
Di beberapa daerah muncul calon tunggal.
Pada pilkada.
KPU pasti akan mengantisipasi sampai.
Karena itu juga dimungkinkan oleh undang-undang.
Menunggu giliran berikutnya.
Untuk perumusan PKPU-nya begitu.
Baik, saya ke Pak Hakam. Pak Hakam.
Sekarang kalau misalnya KPU.
Detail dari undang undang pemilu itu.
Kalau bicara ambang batas maksimal ini.
Apakah ada mungkin memungkinkan celahnya dari undang undang?
Pemilu itu sendiri.
Karena aturan yang di atas dari PKPU.
Adalah undang-undang pemilu itu sendiri.
Karena kalau kita lihat beberapa hal.
Dari mantan napi korupsi begitu ya.
Sudah muncul sindiran sindiran.
Bahkan dari ketua DPR.
Ini seolah-olah ingin tenar.
Seperti KPK dan lain sebagainya.
Nanti jangan-jangan KPU mau berusaha untuk.
Membuat aturan yang detail dan bagus.
Dinilai bertentangan dengan undang-undang.
Kalaupun kita nanti.
Dari KPU ya menyodorkan.
PKPU nanti ke.
Dua dan pemerintah sebagai pembuat undang-undang.
Batas maksimal untuk.
Ambang batas pencalonan.
Capres dan cawapres.
Maka rujukannya adalah.
Bahwa partai politik.
Tidak memungkinkan partai lain.
Dari sisi ini.
Kan kemudian harus diterjemahkan.
Bagaimana ini penerjemahannya secara operasional?
Dari situ ya.
Sehingga tidak sampai terjadi monopoli.
Tidak jadi mendominasi sehingga.
Tertutup dari partai lain.
Nah, dari situlah.
Maka dimungkinkan KPU menerjemahkan.
Klausul di dalam undang-undang ini.
Pasal yang mengatur.
Yang memborong ini dengan angka.
Nah, di situlah saya kira kita misalnya mematok.
Itu rujukannya adalah undang-undang juga.
Karena waktu itu memang.
Satu batasan nominal yang.
Rigid, yang detail, yang eksplisit.
Tidak memborongnya itu yang bagaimana gitu ya.
Nah, bagaimana tidak memborongnya?
Di sinilah tidak memborong adalah.
Gitu. Artinya kalau calon A.
Bahkan mungkin calon C.
Nah, di sini lagi terbuka ruang kalau tidak dua atau tiga.
Di situlah tadi KPU bisa.
Secara lebih detail.
Lebih rinci.
Baik, sebagai penutup catatan dari Perludem seperti apa agar kualitas demokrasi
Kita memang tidak.
Mengalami tragedi demokrasi nasional ya.
Terutama dari sisi PKPU, sejauh mana KPU harus menerjemahkan ini secara detail.
Sehingga hal hal seperti calon tunggal.
Yang mantan napi korupsi juga bisa tercegah.
Ya, pasal di dalam Undang-Undang 7.
Yang mengatur dua situasi KPU harus mengembalikan pendaftaran.
Karena berpotensi menghadirkan calon tunggal itu.
Harus diterjemahkan dalam bentuk angka.
Dalam artian angka maksimal.
Mengajukan pasangan calon yang tidak mengakibatkan orang lain.
Bisa mengajukan itu berapa angkanya?
Kan itu harus dijawab oleh KPU dalam peraturannya.
Tadi Pak Hakam juga mengatakan hal yang sama.
Nah, yang kedua menurut saya, Mas Indra.
Ini apa harus ada partai yang disuruh mundur begitu?
Mungkin nggak ini terjadi?
Itu biar menjadi ruang kompromi di partai politik.
Karena sebagai sebuah konsekuensi sistem pencalonan.
Mereka harus menerima itu.
Nah, yang kedua.
Bagi partai politik menurut saya.
Partai sebagai sebuah organ terpenting dalam demokrasi.
Salah satu tugasnya kan adalah.
Menghadirkan figur yang bisa menjadi pemimpin nasional.
Tidak tergantung figur populer tertentu ya.
Dan ini tentu menjadi hal yang sangat kita harapkan kepada partai.
Karena partai kita makin dewasa.
Sudah jauh sekali meninggalkan masa reformasi.
Yang kita harapkan bisa berjalan dengan baik.
Dan harusnya bisa menghadirkan figur figur.
Yang betul-betul menghadirkan pilihan yang lebih.
Beralternatif kepada pemilih.
Dan tidak berpikir.
Bagaimana kemudian beramai-ramai mendukung.
Dengan transaksi atau dengan pragmatasi tertentu.
Sehingga ya tidak perlulah.
Masalah ini sudah terjadi juga di sejumlah pilkada.
Bahkan di sekarang ini.
Pilkada 2018 ini.
Ada beberapa daerah yang luar biasa.
Seluruh partai politik.
Betul, ada 11 yang kemudian.
Memilih dengan calon tunggal. Baik.
Semoga ini tidak terjadi karena memang.
Marwah dari pemilu.
Ini adalah kontestasi begitu ya.
Semakin banyak calon akan semakin baik.
Bagi masyarakat untuk menentukan pilihannya.
Tapi kita lihat perkembangan KPU nanti akan seperti apa.
Semoga PKPU yang disusun akan begitu detail.
Dapat mencegah calon tunggal.
Dalam Pilpres 2019 itu terjadi.
Terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Selamat bekerja kembali Pak Hakam Najat.
Terima kasih atas waktunya malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan setelah jeda berikut ini.
Ketua Umum P3 Romahur Muzi menyebut
Akan ada dua partai politik.
Yang merapat ke koalisi pendukung Jokowi pada Pilpres.
Prime News segera kembali dengan laporannya.